Menko PMK Muhadjir Effendy, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono,
Beserta Kepala BNPB Doni Monardo.
Melakukan peninjauan udara di lokasi jebolnya tanggul Citarum.
Dan beberapa titik lain yang terkena dampak banjir di Jawa Barat pada Senin pagi.
Usai satu jam memantau, Menteri PUPR menyatakan akan berkoordinasi.
Dan bergerak dengan peralatan dari Balai Besar Citarum.
Untuk mengatasi luapan air akibat jebolnya tanggul Citarum pada Minggu dini hari.
Jebolnya tanggul Citarum ini menyebabkan banjir di 4 desa di Kabupaten Bekasi dan Karawang, Jawa Barat.
Ada di hilirnya Bendungan Jatiluhur. Di hilir Bendungan Jatiluhur ada anak sungai Citarum namanya Sungai Cibeet. Debitnya sekarang yang masuk ke Sungai Citarum 900 meter kubik per detik. Jadi walaupun dari Jatiluhur dikurangi outflow-nya karena hanya untuk menggerakkan listrik.
Tapi bergabung dengan Cibeet menjadi 1.300 meter kubik per detik.
Daya tampungnya, kapasitasnya 1.100 meter kubik per detik, sehingga itu memang meluap.
Usai memantau, BNPB akan mengkoordinasikan pemberian bantuan logistik yang siap saji.
Maupun proses evakuasi dengan prioritas para korban banjir dengan gangguan kesehatan.
Maupun ibu hamil.
BNPB akan mengkoordinasikan terutama untuk memberikan bantuan kepada masyarakat yang terdampak.
Prioritasnya adalah logistik yang siap saji.
Kemudian yang kedua adalah evakuasi bagi mereka yang memiliki gangguan kesehatan.
Jadi mohon masyarakat yang kiranya memerlukan bantuan evakuasi.
Untuk segera mencari helipad yang relatif.
Lebih aman agar bisa kita evak dari lokasi bencana.
Untuk penyiapan logistik siap saji, BNPB bekerja sama dengan kafe dan restoran di sekitar Halim.
Untuk di-drop ke wilayah yang terkena dampak melalui helikopter.
BNPB juga menyiapkan evakuasi udara bagi korban banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.